Lu nih lebay nih.
Mendingan sekarang lo bikinin.
Gue jus sekarang juga.
Siapa namanya tadi? Musuhnya Boy?
Rey, hajar Rey.
Ray, hajar terus, Ray. Waduh, si Den Boy kena.

aduh boy kamu hati hati dong
Bisa nyemangatin Boy. Tapi bokap gue juga pasti gak bakalan ngizinin. Non, Non teh sebenarnya.

jangan pasti liat mama khawatir sama dia